Menyerbu pelabuhan penyeberangan dan dermaga perikanan nelayan jangkar di Situbondo, Jawa Timur.
Sejumlah nelayan pun kesulitan menurunkan hasil tangkapan mereka.
Karena selama sepekan terakhir, hampir seluruh bibir pantai sepanjang sekitar 1 km dipenuhi oleh ubur-ubur.
Ribuan ubur-ubur memenuhi pelabuhan dan dermaga perikanan nelayan di Kecamatan Jangkar, Situbondo sejak sepekan terakhir.
Ubur-ubur memenuhi sebagian besar perairan pantai hingga sejauh sekitar 1 km.
Keberadaan ubur-ubur membuat para nelayan kesulitan menurunkan hasil tangkapan mereka.
Mereka pun harus terpaksa terlebih dahulu membersihkan ubur-ubur dari jalur yang akan dilalui.
Satu persatu ubur-ubur mereka tangkap dan buang ke pinggir pantai agar bisa melintas tanpa disengat.
Meski mengganggu aktivitas nelayan.
Petugas pelabuhan memastikan keberadaan ubur-ubur ini masih belum mengganggu aktivitas pelayaran kapal feri.
Satu minggu ini, kurang lebih satu minggu ini terjadi lonjakan banyak sekali ubur-ubur, terutamanya di sepanjang pantai perairan Jangkar.
Dengan ya, kurang lebih ratusan lah, bisa dikatakan ratusan bahkan ribuan.
Mungkin baru tahun ini terjadi fenomena seperti ini.
Sempat mengganggu aktivitas.
Untuk aktivitas pelayaran sementara tidak ada.
Jadi tidak terganggu sama sekali.
Hanya masyarakat nelayan terutama yang sangat terganggu dengan adanya.
Kemunculan ubur-ubur di Pantai Jangkar ini bersamaan dengan cuaca ekstrim yang tengah terjadi di perairan Laut Jawa dan Selat Madura.